Ini dia kalung jimat penangkal racun ular siluman. Aku harus memusnahkannya.
Ini tidak bisa dimiliki oleh selain kutu.
Orang kalau aku sedang mencari Mustika Sion. Aku harus menemukan Mustika Sion dan melindunginya.
Dari tangan manusia sesuai dengan amanat Ratu. Raju, ini Mustikasion. Mustikasion ini sangat berbahaya.
Untuk manusia. Apalagi kalau sampai jatuh ke tangan orang yang jahat. Kamu harus melindungi mustika.
Stasiun ini dan juga anak-anakku. Nyawa kamu adalah taruhannya. Aku sudah pernah gagal dalam perintah.
Ratu untuk melindungi Sinta. Kali ini, aku tidak boleh gagal lagi.
Setelah menunggu 18 tahun, akhirnya salah satu keluarga Rendra datang juga. Bukan cuman itu.
Tapi dia juga akan membawa aku ke Jakarta.
Di mana aku bisa balas dendam dengan semua keluarganya.
Kecil, Ju. Ya, mudah-mudahan besok kita
Amin. Amin.

Makasih ya.
terima kasih ya
Laki-laki itu siapa ya?
Kok aku merasa dia gak asing buat aku?
Sekarang ini kesempatan aku.
Mobilnya kenapa ya? Kok?
Mogok lagi. Mogok ya?
Iya, aku cek dulu sebentar ya.
Di tengah-tengah hutan, nggak akan ada yang bisa datang untuk perbaiki mobil ini.
Malam ini akan jadi malam terakhir dalam hidup kamu, Rama.
Masih kedinginan ya?
Pakai jaket aku ya.
Gak usah, kamu aja.
Kamu aja yang pakai.
Itu kan kalungnya Rendra.
Kok bisa ada sama dia?
Sinta, kamu kenapa?
Kamu baik-baik aja?
Iya, aku gak apa-apa.
Kalung kamu bagus.
Ini peninggalan kakek aku.
Ini dia kalung jimat penangkal racun ular siluman. Aku harus memusnahkannya.
Ini tidak bisa dimiliki oleh selain keturunan pemilik jimat atau pemilik.
Jimat memberikan kepada orang pilihannya. Kekuatan jimat ini hanya berfungsi.
Saat pemakainya dipatok ular.
Halo, Om.
Bukannya saya tidak menyetujui hubungan kalian, tapi ada syaratnya. Syarat apa, Pak?
Ayahnya Dewi harus berhenti jadi pawang ular.
Sejak pulang dari rumah Wisnu.
Kok kamu jadi pendiam?
Cerita sama Bapak.
Dewi mau cerita sama bapak.
Ya cerita saja kan.
Biasanya juga kamu cerita sama Bapak.
Sekarang Dewi bahagia.
Hubungan Dewi dengan orang tuanya Wisnu.
Ini kan berita yang membahagiakan.
Ya, tapi ada syaratnya.
Syaratnya Bapak harus.
Harus berhenti jadi pawang ular.
Sekarang Bapak mau nanya sama kamu.
Kamu benar-benar mencintai Wisnu.
Tapi Dewi gak mau.
Aku apa?
Apa pun akan Bapak lakukan.
Demi kebahagiaan kamu.
Kamu tunggu mobil ya.